Selanjutnya kita beralih ke informasi lain, pasien COVID-19 yang telah dinyatakan sembuh di Tasikmalaya, Jawa Barat Minggu pagi disambut ratusan warga saat diantarkan pulang petugas kesehatan ke kampung halamannya di Kelurahan Cigantang, Kecamatan Mangkubumi, Tasikmalaya.
Dengan membawa spanduk tulisan "Selamat Datang Pahlawan Pejuang COVID-19", warga menyambut dengan hangat kedatangan pasien tersebut.
Penyambutan ini dilakukan dengan mengikuti aturan sosial dan physical distancing. Warga menyambut dengan tetap menjaga jarak.
Warga kampung Siman sudah bersepakat akan menanggung kebutuhan sehari-hari jika ada warganya yang terpapar COVID-19.
Baik selama isolasi di rumah sakit atau isolasi mandiri di rumah, termasuk karantina lanjutan bagi pasien yang sudah sembuh sebelum berbaur kembali dengan masyarakat.
Aksi warga ini mendapat apresiasi dari Wali Kota Tasikmalaya,
Budi Budiman yang mengaku bangga dengan sikap masyarakat yang menyambut kedatangan pasien COVID-19 yang sudah dinyatakan sembuh.
Yang pertama kami bersyukur, alhamdulillah kita di Kota Tasikmalaya ada dua pasien yang sudah sembuh.
Salah satunya adalah yang pasien 001 yang sudah kembali kepada masyarakat.
Dan kegembiraan kami adalah
Kelakuan masyarakat itu sendiri yang sangat luar biasa.
Artinya mereka menerima kehadiran daripada pasien yang sudah sembuh dari COVID-19.
Malah kita melihat bahwa masyarakat memberikan dukungan pada saat mereka pulang untuk diisolasi selama 14 hari.
Dan masyarakat itu sendiri yang ikut memberikan dukungan.
Ikut memfasilitasi daripada pasien tersebut.